Februari lalu, Agus Harimurti Yudhoyono, putra sulung SBY, sudah menyuarakan isu kudeta terhadap kepemimpinannya.
Dalam konferensi pers di kantor DPP Demokrat di Jalan Proklamasi, Jakarta Pusat, Agus Harimurti secara terbuka menyebut ada gerakan politik yang hendak mengambil paksa Demokrat dan mengganti dirinya.
Agus bahkan menyatakan gerakan ini tidak hanya melibatkan kader, tapi juga lingkaran istana.
Menurut kesaksian dan testimoni banyak pihak yang kami dapatkan, gerakan ini melibatkan pejabat penting pemerintahan yang secara fungsional berada di dalam lingkar kekuasaan terdekat dengan Presiden Joko Widodo.
Isu kudeta Partai Demokrat pun langsung direspon oleh istana.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko membantah tudingan istana terlibat gerakan kudeta.
Hal yang sama juga diungkapkan Menko Polhukam Mahfud MD.
Dalam akun Twitternya, Mahfud MD membantah tudingan.
Sempat berbicara dan merestui Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko mengambil alih tampuk kepemimpinan Partai Demokrat melalui Kongres Luar Biasa.
Sejumlah politikus di Senayan juga merespons isu kudeta Partai Demokrat.
Anggota fraksi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu sempat bersuara.
isu kudeta partai demokrat
isu kudeta partai demokrat
Perhatian publik.
isu kudeta partai demokrat hanyalah strategi politik ala demokrat untuk mencuri perhatian publik
Persoalan Partai Demokrat menurut saya istana atau apalagi sampai kepada Pak Presiden menurut saya jauh lah ya.
Tapi ya kalau ini mau dijadikan satu isu politik, mencari perhatian dan mencuri perhatian publik, ya menurut saya publik juga sudah tahu lah ya.
Strategi politik baperan seperti ini bagian dari mencari dan mencuri perhatian publik tadi.
Sementara Ketua DPP Partai Keadilan Sejahtera Mardani Alisera sempat bersuara.
Isu kudeta Demokrat adalah hal yang serius, terlebih jika melibatkan elit penguasa.
Partai Keadilan Sejahtera mendukung langkah kawan-kawan Demokrat untuk membuka ke publik.
Ini sangat berbahaya.
Bagi praktek demokrasi.
Karena demokrasi pada dasarnya adalah
Kedaulatan di tangan rakyat.
Ketika elit berusaha merekayasa.
Apalagi melakukan kooptasi kepada suatu partai politik.
Itu sangat bertentangan dengan etika.
Dari kilas balik prahara Partai Demokrat.
Publik kini bisa menilai sendiri.
Benarkah terjadi kudeta dalam tubuh Partai Demokrat?
Seperti apa akhir kisruh partai ini?